Kita beralih ke berita haji ilegal.
Kepala Kelompok Bimbingan Ibadah Haji Arafah Nurul Huda.
Akhirnya dicekal oleh Kementerian Agama Kabupaten Pasuruan.
Huda tidak diperbolehkan berangkat haji tahun ini.
Karena masih menjalani pemeriksaan.
Peran Huda juga semakin terkuak.
Setelah salah seorang jamaah mengaku.
Pernah ditawari naik haji melalui Filipina.
Buntut dari terbongkarnya haji ilegal di Filipina.
Kepala Kelompok Bimbingan Ibadah Haji Arafah.
Nurul Huda kini masuk dalam daftar cekal.
Akibatnya, Nurul yang tergabung dalam Kloter 60 Kabupaten Pasuruan.
Gagal berangkat haji tahun ini.
Huda sendiri saat ini masih dalam pemeriksaan kepolisian terkait.
Beberapa calon jamaah hajinya yang ditahan di negara Filipina.
Jamaahnya sejumlah 8.
Calon jamaah itu semuanya berangkat.
Hanya saja untuk ketua KBH-nya.
Karena sesuatu dan yang lain.
Untuk sementara di
Ditunda pemberangkatannya.
Masih bisa belum berangkat tahun ini.
Peranan Huda dalam kasus jamaah haji ilegal.
Semakin terkuak setelah salah satu jamaah.
Yang berangkat lewat KBIH Arafah.
Mengaku pernah ditawari Huda berangkat haji melalui Filipina.
Huda saat itu menawarkan berangkat haji.
Tanpa perlu menunggu waktu lama.
Jika mau membayar 145 juta rupiah.
Namun ia tak mau karena takut bermasalah.
Sudah nggak ada apa-apa, sudah beres.
Pengennya jalur resmi memang.
Ini berangkat berapa orang, Pak, dari KPH sendiri, Pak? Kurang lebih dua bis.
Dua bis. Dua bis. Ya.
Tapi Bu Suda dulu pernah memberitahu lewat jalur Filipina enggak? Oh, enggak, Pak. Enggak mau memang Bapak ya? Enggak, sini.
Gebang ini. Dari
gak mau memang pak pak
Yang tersangkut kasus haji ilegal.
Mereka sebagian ditahan imigrasi Filipina.
Karena kewarganegaraan.
mereka berangkat dengan negaraan palsu
Sementara Kabupaten Pasuruan tahun ini.
Memberangkatkan sekitar 863 calon jemaah haji.
Yang terbagi dua kloter di embarkasi Surabaya.